Saya udah salah paham.
Salah paham apa, Aa?
Saya kira tadi yang ngantri Neng Rika pakai motor itu cowok Neng Rika.
Oh, dia toh. Dia tuh cuma teman kerjanya Rika aja kok, Aa.
Aa cemburu ya.
Biar nggak salah paham lagi, gimana kalau mulai besok Aa.
Eh, Kakak Ani, ada apa, Kak?
Kan ada gue juga, masa gue nggak disapa?
Eh iya, ada Kakak Purnomo.
Apaan sih? Mbak Rika mau ke mana?
Aku ada perlu ke warung.
Mas Pur tunggu di sini sebentar ya.
Ani mau ke mana?
Ada lagi?
Minta esnya satu lagi, baksonya dibungkus dua. Oh.
Udah, udah.
terima kasih ya bu
Nah, Mbak, bakso uratnya ada yang gede gak?
Ada yang gede, ada yang enggak.
Kalau semangkok yang gede berapa, yang kecil berapa?
Wah, kita nggak jual satuan, jualnya porsian.
Bukan harganya, jumlahnya.
Oh, semangkok itu yang gede satu, yang kecilnya empat.
Yaudah aku pesen satu ya.
Wah, apaan tuh? Kita nggak ada.
Es teh manis.
Yaudah, aku duluan ya.
Dadah, Mas Pur.
Kok lo sendirian sih?
Iya, kok gak ada yang nemenin?
Kasian, kasian, kasian.
Eh, coba tebak. Nanti gue mau makan bareng siapa?
Iya, gue juga mau makan sama siapa?
Gak mau tahu.
Berdua, berdua, berdua.
Ih, Mas Pur mau tahu ya?
Mau tahu aja apa mau tahu banget?
Mau tahu banget.
Ih, tadi aku ngomongin Kang Tisna.
Ih, hati-hati dong.
Ih, tadi aku nanya sama Mbak Rika.
Dia udah punya pacar apa belum?
Dia ngeliat Mbak Rika dibonceng sama cowok lain.
Ih, Mbak Rika bilang gak punya.
Ih, apaan sih?
Terus cowoknya itu siapa?
Makanya sekarang Kak Tisna itu lagi stres.
Gara-gara lihat Mbak Rika dibonceng cowok lain.
Ih, apaan sih?
Masa gak tahu?
Ya mana gue tahu.
Kamu tahu dari mana?
Kang Tisna yang cerita.
Waktu nganterin aku.
Ih, apaan sih?
Dari tadi oh oh doang.
Mama ke mana?
Lah, yang naktir kita siapa?
Iya, yang traktir kita siapa?
Ih, enak aja.
Pokoknya lo yang bayar ya.
Lah, kan yang ngajak ke sini lo.
Mas Pur bilangin ya ke Kang Tisna.
Biar Kang Tisnanya nggak stres.
Ih, apaan sih? Udah jangan nolak.
Jangan lupa tuh kasih tahu Kang Tisna.
Ya udah, aku pergi dulu ya.
Pur.
Kamu marah sama saya?
Tapi salah saya apa, Pur?
Lu gak salah, Tis.
Gue yang keliru.
Ani udah jelasin semuanya.
Belum punya cowok.
Lu gak usah stres.
Itu ternyata teman kerjanya.
Kamu tahu dari mana?
Tahu dari Ani.
Neng Ani tahu dari mana?
Ani tahu dari Rikanya langsung.
Barusan ketemu di jalan.
Ketemu di jalan.
Lu samperin, Ki.
Makasih ya, Pur.
Es dawet satu.
Saya udah salah paham.
Salah paham apa, Aa?
Tadi yang ngantri Neng Rika pakai motor itu.
Oh, dia toh.
Dia tuh cuma teman kerjanya Rika aja kok, Aa.
Aa cemburu ya.
Biar nggak salah paham lagi.
Gimana kalau mulai besok?
Aa antar jemput Rika pulang kerja.